Tingginya harapan masyarakat terhadap majunya prestasi sepak bola nasional.
Membuat PSSI merumuskan sebuah program bernama Filosofi Sepak Bola Indonesia.
Filosofi sepak bola Indonesia merupakan sebuah kurikulum.
Yang nantinya akan menonjolkan ciri khas gaya sepak bola Indonesia di pentas internasional.
Kita pasti mengenal gaya sepak bola Inggris yang disebut kick and rush.
Atau Spanyol yang terkenal dengan gaya tiki-taka.
Atau Belanda dengan gaya total footballnya.
Lalu bagaimana dengan ciri khas sepak bola Indonesia?
Sebelum ini Indonesia dikenal dengan gaya direct pass.
Memanfaatkan kecepatan pemain-pemain sayap.
Lalu datanglah pelatih asal Spanyol, Luis Milla.
Yang mengenalkan gaya tiki taka ala Spanyol.
Berbagai pelatih dari banyak negara dari mulai Rusia hingga Spanyol.
Membuat tim nasional Indonesia seolah angin-anginan.
Alias tidak mempunyai gaya khas sendiri.
Untuk itulah, PSSI perlu merumuskan gaya.
Atau ciri khas permainan Indonesia dalam sebuah program.
Yang dinamai Filosofi Sepak Bola Indonesia.
Filosofi ini diharapkan dapat merumuskan.
Cara bermain yang dianggap cocok dengan karakter dan fisik pemain-pemain Indonesia.
Filosofi sepak bola Indonesia ini berdasarkan kelebihan-kelebihan dan kekurangan pemain-pemain Indonesia. Apa? Apa di situ? Postur pemain Indonesia itu nggak begitu tinggi, tapi punya kecepatan, kelincahan, nomor satu.
Satu, kemudian juga dihubungkan dengan kultur yoga.
Sosialisasi.
Filosofi sepak bola Indonesia diluncurkan PSSI di Yogyakarta hari Sabtu siang.
Dihadiri Sekjen PSSI Ratu Tisha dan Direktur Teknik Tim Nasional Danurwindo.
Program ini merupakan kurikulum pembinaan sepak bola Indonesia yang bertumpu pada tiga pilar.
Yakni klub usia muda, pelatih usia muda, dan kompetisi usia muda.
Kurikulum ini tidak bermaksud menyeragamkan permainan klub-klub hingga tim nasional.
Namun lebih mengarah pada optimalisasi potensi pemain-pemain Indonesia.
Diharapkan penerapan kurikulum filosofi sepak bola Indonesia dapat menjadi acuan cara bermain pemain-pemain Indonesia.
Sehingga memiliki ciri khas yang dibawa hingga level sepak bola internasional.
Untuk itulah, kurikulum filosofi sepak bola Indonesia akan mulai diterapkan pada pembinaan sepak bola usia dini.
Mulai 6 hingga 9 tahun.
Hingga 13 tahun, serta 14 sampai 17 tahun.
Diharapkan dengan adanya persamaan gaya bermain, Indonesia dapat menciptakan tim nasional yang kuat dan berprestasi.
Serta dapat menelurkan pemain-pemain yang dapat berkiprah di pentas sepak bola internasional.